Sebuah rekaman video milik warga menggambarkan bentrokan antara dua kelompok warga di Kecamatan Garut Kota.
Kabupaten Garut, Jawa Barat, Minggu malam.
Baku hantam hingga aksi kejar-kejaran terjadi antara dua kelompok tersebut.
Sejumlah warga yang berusaha mengendalikan situasi justru menjadi sasaran aksi kekerasan.
Bahkan seorang di antaranya tercebur ke sungai.
Akibat aksi ini, dua orang warga mengalami luka di kepala.
Pasca kejadian ini, pihak kepolisian melakukan patroli dan penjagaan di lokasi kejadian Senin malam.
Petugas kepolisian menemui kedua tokoh masyarakat yang bertikai untuk mengantisipasi terjadinya bentrok susulan.
Polisi menyatakan bentrokan antara dua kelompok terjadi dipicu masalah jual beli sepeda motor.
Aksi saling serang antar kelompok remaja terjadi di Jalan Raya Sawah Besar, Jakarta Pusat, Minggu pagi.
Menggunakan batang besi, dua kelompok remaja berupaya saling sabet untuk menjatuhkan lawannya.
Tawuran dilakukan sesaat setelah sahur.
Ketua RW setempat tak mengetahui pasti penyebab terjadinya tawuran.
Anak-anak kalau habis sahur itu kan pada keluar.
Keluar dan kebetulan katanya anak-anak kita ributnya dengan sebelah, RW sebelah. RW.
Warga sekitar berharap aparat kepolisian dapat meningkatkan patroli di sekitar lokasi agar aksi serupa tak terulang.
Tim Liputan CNN Indonesia.